Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur mengalami erupsi dengan mengeluarkan awan panas guguran sejauh lebih dari 11 km.
Akibat erupsi Gunung Semeru ini, pemerintah Kecamatan Candipuro mendirikan sejumlah posko pengungsian bagi warga yang terkena dampak.
Posko pengungsian itu didirikan seperti di Balai Desa Penanggal, Balai Desa Sumberwuluh, Lapangan Candipuro, serta kantor Kecamatan Candipuro.
Kalau di Candipuro titik pengungsiannya di sini, termasuk ini di Penanggal ini, di lapangan.
Juga tadi ada relawan sudah mendirikan tenda di lapangan Candipuro.
Termasuk kami siapkan kantor kecamatan untuk sewaktu-waktu kalau ada warga yang datang kita kasih tempat.
Sementara itu, sejak Minggu siang warga yang tinggal di lereng Gunung Semeru pun mulai mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Warga mengaku terpaksa mengungsi ke Balai Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang karena abu vulkanik dari Gunung Semeru sangat pekat di desa mereka.
Warga mengaku masih trauma dengan erupsi Gunung Semeru lantaran hari ini.
Juga tepat satu tahun erupsi Gunung Semeru pada 4 Desember.
2021. Nggak boleh, karena abu vulkaniknya sudah sampai ke utara, Mas.
Ini mengungsi di sini sama siapa saja?
Sama keluarga ini.
Sama ibu, sama anak-anak.
Saat ini masih belum diketahui jumlah pasti pengungsi erupsi Gunung Semeru lantaran warga masih terus berdatangan ke posko pengungsian.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.